Peningkatan kasus harian COVID-19 di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pada hari Kamis 3 Desember 2020 mencatat rekor baru.
Dengan 189 kasus dalam satu hari.
Masih berlanjut di hari Jumat dengan penambahan 181 kasus baru.
Kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman serta Kabupaten Bantul.
Menjadi penyumbang jumlah kasus terbanyak dalam 2 hari terakhir.
Hal ini cukup mengkhawatirkan mengingat Kabupaten Bantul.
Dan Kabupaten Sleman minggu depan akan menyelenggarakan.
Pemilihan kepala daerah.
Belum lagi sebagai daerah tujuan wisata favorit.
DIY juga kemungkinan akan dibanjiri wisatawan.
Pada liburan Natal dan Tahun Baru mendatang.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Kembali mengingatkan masyarakat DIY untuk tetap taat pada protokol kesehatan.
Karena penularan kali ini tidak lagi dalam klaster.
Namun cenderung terjadi antar tetangga. Protokol kesehatan ini jadi sangat penting.
Juga naik terus gitu. Jadi mestinya pemerintah daerah mengketatkan kontrol, tapi harapan saya masyarakat juga kembali lagi seperti awal kesadarannya bagaimana menggunakan dan berperilaku.
Dengan protokol kesehatan itu jadi sangat penting.
Sementara itu, untuk mengantisipasi menipisnya kapasitas tempat perawatan.
Pasien COVID-19, Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Telah menambah total 37 bed untuk pasien non-kritikal.
Dan 13 bed untuk pasien kritikal di sejumlah rumah sakit rujukan COVID-19.
Ya, minggu ini kita punya 487.
Bed untuk yang non kritikal.
Yang artinya tidak perlu dengan ventilator ya Bu.
Ya, itu untuk yang ruang ICU.
Yang dengan baik pakai ventilator atau tidak.
Tetapi dia butuh pelayanan khusus.
Itu kita tambah menjadi
Ya Bu, betul ya, 62 bed.
Namun penambahan kapasitas ruang perawatan dan isolasi ini.
Masih belum menjamin tercukupinya ruang perawatan pasien.
dan juga mencari penyelenggaraan yang lebih baik
DIY.
Hal ini terkait dengan terbatasnya jumlah tenaga kesehatan yang menangani pasien.
Ditambah banyaknya kasus tenaga kesehatan yang justru positif COVID-19.
Mengantisipasi kekurangan nakes,
Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Berencana merekrut sekitar 200 relawan kesehatan.
Yang diambil dari institusi-institusi pendidikan kesehatan.
Yang nantinya akan dilatih untuk menangani pasien COVID-19.